Tiga dari puluhan warga desa Garonggong, Kabupaten Jeneponto, Sulawesi Selatan meninggal setelah terjangkit penyakit misterius.
Pemkab Jeneponto mengatakan penyakit misterius ini mulai menjangkiti warga sejak April 2020.
Dilansir Detikcom, Sekretaris Daerah Jeneponto Safruddin Nurdin mengatakan sebelumnya 25 warga dirawat di Puskesmas Buludoang, Jeneponto.
Karena mengalami demam, sakit perut, dan nyeri sendi.
Namun pemeriksaan sampel laboratorium tidak menunjukkan tanda-tanda dugaan penyakit seperti demam berdarah, chikungunya, ataupun Zika.
Sementara Dinas Kesehatan Provinsi Sulawesi Selatan mengatakan pihaknya tengah berupaya mengidentifikasi penyakit misterius sambil melakukan penanganan medis sesuai dengan prosedur.